Badan Narkotika Nasional bersama Polri dan penegak hukum Filipina.
Menangkap gembong narkoba tingkat Asia Fernando Tremendo Jimenea di Filipina.
BNN kini tengah berkomunikasi dengan otoritas Filipina untuk membawa Fernando ke Indonesia.
Move. Get down, get down, get down. Get down, yes. Just cooperate. Get out of the beach.
Sempat buron, Fernando ditangkap saat berada di dalam mobil di sebuah rumah di Filipina.
Fernando Tremendo Ximenia alias Johan Gregor merupakan warga negara Australia.
Yang sempat tinggal di Gili Trawangan, NTB.
Terjadi pada 5 Desember 2023 dengan barang bukti sabu 5 kg.
Fernando merupakan gembong narkoba yang melakukan peredaran narkoba di Asia.
Seperti Indonesia dan Filipina.
Alhamdulillah yang bersangkutan bisa diamankan pada tanggal 15 Mei.

Yang bersangkutan saat ini masih diamankan di sana.
Dan kita akan segera jemput untuk mempertanggungjawabkan perbuatan dan mengungkapkan jaringannya.
Yang baik ada di Indonesia maupun di tempat-tempat lain.